Bukannya menjadi pendidik dan pengayom generasi muda,
S, warga Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Yang juga merupakan pemilik dan pengasuh.
Salah satu pondok pesantren ini.
Dilaporkan keluarga korban atas tindak perkosaan.
Selain membekuk S, polisi juga mengamankan.
Sejumlah barang bukti berupa handphone,
Pakaian dalam korban hingga pakaian pelaku.
Pelaku menggunakan modus dengan mengajak santri sholat malam.
Aksinya berulang dan enam santriwati menjadi korbannya.
Aksi bejat ini sudah berlangsung sejak 2 tahun silam.
Pada saat sholat tahajud dan lain sebagainya dibangunin.
Lalu pada saat itulah melakukan perbuatannya.
Ada modus transfer ilmu ke santri.
Tidak ada, tidak ada.
Daya bujuk rayuan mungkin santri-santri ini merasa bahwa
Gurunya, pimpinannya ini sebagai panutan.
Dilakukan, diikuti, tapi ada rasa takut.
Dikasih apa?
Sementara di Pinrang, Sulawesi Selatan,
Gadis belia NA diperkosa oleh oknum yang tragisnya adalah kakak iparnya sendiri.
Pelaku AR 30 tahun, warga Kecamatan Cempa,
Kabupaten Pingrang, Sulawesi Selatan.
Saat ini diamankan unit PPA Satreskrim Polres Pinrang.
AR mengaku perbuatannya dimulai.
Desember 2020 dan berulang hingga 4 kali.
Pelaku sempat mengancam akan menghabisi nyawa korban.
Yang juga penyandang disabilitas ini.
Jika korban melapor kepada orang lain.
Ada tekanan paksaan sehingga dia tidak berani menyampaikan.
Kalau dirinya di.
Saya tunggu sama kakak iparnya.
Karena setiap korban mau mengatakan sesuatu sama.
Maka korban selalu diancam.
Ka muni tika ma pa ni barani.
Pemerkosaan diatur dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Dan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Tindak pidana ini diancam maksimal 12 hingga 15 tahun penjara.
Pemerkosaan juga merupakan delik biasa.
Sehingga polisi dapat langsung memproses kasus.
Tanpa ada persetujuan dari korban atau pelapor.
Jika Anda korban atau mengetahui terjadinya suatu tindak perkosaan,
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Tenangkan diri terlebih dahulu.
Disarankan untuk tidak membersihkan diri.
Atau bukti apa pun yang bisa digunakan untuk menjerat pelaku.
Kemudian, cari pertolongan dari pihak berwenang.
Dalam proses pelaporan,
Anda juga berhak didampingi orang terdekat dan lembaga terpercaya.
Berdasarkan data Ombudsman RI,
Berikut adalah lembaga yang dapat menangani laporan terjadinya pemerkosaan.
Selain menghukum pelaku dan memberikan
Efek jera di tengah masyarakat yang tidak kalah penting adalah.
Keamanan diri dan sisi psikologis korban.
Terutama dari ancaman stigma negatif yang ironisnya selama ini dialamatkan kepada mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.